Menyampaikan dan menyampaikan informasi terkait proses evakuasi yang dilakukan oleh tim gabungan di perairan.
Kepala KNKT bersama Basarnas sudah berkeliling di sekitar lokasi kecelakaan.
Ingin menambahkan informasi-informasi terakhir.
Perlu saya informasikan bahwa saat ini raket yang di permukaan sudah diambil di kapal semua.
Sekarang kita konsentrasi sedang mencari main wreckage-nya yang ada di dalam air.
Kita mengerahkan beberapa kapal dari Hidros, dari BPPT.
Serta kapal dari navigasi dan.
Kapal TNI untuk melakukan pencarian.
Di mana ada beberapa kapal dari Hidros yang dilengkapi dengan set scan sonar.
Itu untuk menentukan lokasi di mana kira-kira wreckage pesawat itu ada.
Dan kami juga membawa peralatan untuk mendeteksi underwater locator beacon atau ULB.
Nah, nanti kalau sudah ketemu kira-kira lokasinya yang tepat.
Kami akan turunkan untuk mendeteksi.
ULP yang di mana ULP ini adalah nempel pada black box-nya.
Nah, kita harapkan black box ini tidak akan jauh dari main wreckage-nya.
Yang kita harapkan nanti dengan segera bisa diketahui kira-kira posisi dari main wreckage-nya di mana.
Sehingga kita juga bisa menemukan para korban.
pak aram mungkin bisa menyampaikan sedikit
Jadi tadi pagi jam 6.32 pesawat.

Jadi banyak sekali pertanyaan, apakah betul pesawat ini minta RTB?
Betul, pesawat minta RTB kepada ATC dan sudah diizinkan untuk RTB.
Mungkin dari Lion.
Seperti yang sudah disampaikan oleh Pak Menteri, Kepala KNKT, dan Ketua Direktur Airnav.
Bahwa memang confirm pada hari ini 29 Oktober.
Telah terjadi musibah terhadap pesawat Lion Air nomor penerbangan JT6.
Dan kami manajemen Lion Air.
Ikut merasakan berduka cita dan bela sungkawa sebesar-besarnya kepada keluarga korban.
Dan kami akan memenuhi hak dan tanggung jawab kami sesuai dengan ketentuan dan peraturan yang berlaku.
Dan untuk keluarga korban, crisis center masih kita buka di Soekarno-Hatta di Jakarta.
Sampai nanti menunggu informasi lebih lanjut yang akan kami umumkan melalui press release.
Sekali lagi kami mohon maaf dan terima kasih.
Mungkin dari AP1 ada kejadian istimewa tertentu.
Baik, terima kasih Pak Menhub.
Kami dari operator bandar udara.
Hari ini tadi pada pukul

Mengaktifkan tiga posko utama.
Satu adalah di sini, di lokasi posko utama di Terminal.
1 Soekarno-Hatta yang akan menjadi posko koordinasi antar lintas stakeholders dan teman-teman media.
Yang kedua, kami juga mengaktifkan posko di VIP, di gedung VIP yang akan dipakai untuk greeters and meeters dari keluarga korban.
Yang sekarang juga sudah mulai berdatangan dari Pangkal Pinang.
Kemudian juga Pangkal Pinang juga kita aktifkan poskonya.
Dan berikutnya juga kami mensupport posko di Bandara Halim Perdana Kusuma.

kami akan mensiagakan posko posko tersebut sampai nanti kantor otoritas bandara dan kementerian perhubungan menyatakan koordinasinya bisa diselesaikan
Menyiagakan posko-posko tersebut sampai nanti kantor otoritas bandara dan Kementerian Perhubungan menyatakan koordinasinya bisa diselesaikan.
Dan untuk itu operator bandar udara akan menyiapkan semuanya dalam hal ini PT Angkasa Pura II Persero.
Selanjutnya dari Jasa Raharja.
Baik.
Terima kasih Pak Menteri.
baik terima kasih pak menteri
Kami dari Jasa Raharja pertama-tama prihatin atas musibah yang menimpa ini.
Dan kami nyatakan bahwa semua penumpang terjamin sesuai dengan Undang-Undang 3.
Dan semuanya akan dijamin oleh Jasa Raharja.
Jasa Raharja sesaat setelah menerima laporan, kami langsung berkoordinasi dengan instansi terkait dalam hal ini.
Basarnas, dengan pihak Lion, juga dengan instansi Departemen Perhubungan Udara untuk memberikan yang terbaik, support yang terbaik.
Kami juga sudah menugaskan tim kami di setiap posko yang ada untuk memastikan bahwa pemberian bantuan kepada kami adalah yang maksimal.
Demikian yang dapat kami sampaikan. Terima kasih.
Bahasa.
Basarnas belum hadir, tapi mungkin beberapa saat lagi akan hadir.
Tapi dalam komunikasi kami dengan Basarnas, Basarnas akan melakukan kegiatan pencarian secara maksimal dengan kemampuan dan bantuan beberapa.

Tentang kejadian ini, Pak Presiden menyampaikan rasa.
pak presiden dari bali akan langsung ke ready car birthday like the jagan

Presiden dari Bali akan langsung ke Jakarta.
Tetapi tidak mendarat di Cengkareng karena kalau di Cengkareng mengganggu lebih kurang 100.
Penerbangan akan bergeser. Jadi beliau tetap mendarat di Halim dan akan jalan darat ke sini dan insya
Allah pada pukul 6 sore akan berapat dengan kami, lalu akan berdialog atau bertatap muka dengan.
Keluarga korban dan juga akan melihat laporan-laporan yang disampaikan oleh stakeholder.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Yang digunakan JT610 itu semalam digunakan di Bali dan sudah mengalami permasalahan teknis, mungkin bisa dikonfirmasi, Pak? Mungkin oleh pihak Lion Air.
Karena ini sifatnya informal, saya belum mengkonfirmasi dan menganalisa.
Berikan kami.
Waktu satu hari untuk melakukan konfirmasi karena satu informasi tidak bisa dijawab dari.
Medsos saja atau satu pihak. Di sana ada pilot yang bersangkutan, ada teknisi, ada aircraft dan sebagainya.
Jadi kami berikan waktu satu hari untuk menjelaskan itu.
Menteri dari kementerian sendiri Pak, apa namanya, setelah adanya kejadian ini apakah nantinya ada perhatian khusus?
Atau memperketat perhatian pada mesin-mesin yang nanti akan diterbangkan oleh pesawat?
Sebenarnya tahun 2017 sampai sekarang relatif hampir 2 tahun tidak terjadi kecelakaan yang signifikan.
Bahkan Kementerian Perhubungan mendapatkan.
Berbagai apresiasi berkaitan dengan safety, baik itu dari IQ, juga dari Euro, ya, Uni Eropa, dan FAA, tiga pihak.
Dengan suatu kualifikasi yang sangat signifikan. Itu menunjukkan bahwa pemerintah, Kementerian Perhubungan, semua stakeholder itu.
Melakukan improve.
melakukan perhatian khusus
Atas keselamatan. Ya. Jadi kalau ditanyakan itu kita sudah melakukan dan sudah mendapatkan endorsement.
Dari pihak-pihak yang berwenang, pihak-pihak internasional yang paling berwenang dan paling berwibawa.
Kami mendapatkan banyak apresiasi dengan kenaikan itu.
Oleh karenanya saya prihatin sekali kejadian ini.
Kalau saya lihat faktor-faktor kelalaian yang dilakukan oleh pihak-pihak Airnav dan sebagainya itu nyaris tidak ada.
Tapi apa pun itu, kami akan serahkan kepada KNKT untuk memberikan melakukan.

Pak, jika nanti berdasarkan hasil kajian memang ditemukan adanya kelalaian dari maskapai penerbangan, yaitu Lion Air, Pak. Apakah nanti akan ada peninjauan ulang mengenai izin terbang dari Lion Air, Pak, sebagai maskapai penerbangan lokal? Rio, Rio, Rio.
Seperti kita ketahui sebagai negara hukum, sandaran daripada apa yang kita lakukan adalah regulasi.
Baik regulasi itu di tingkat undang-undang, di tingkat

Kami secara konsisten akan memperlakukan pasal-pasal yang ada di situ.
Kami tidak bisa menjelaskan satu persatu seperti yang dinyatakan oleh Lion Air.
Akan turut mentaati apa yang peraturan, ya semua peraturan itu kita akan lakukan.
Bahwa apa-apa nanti akan kita pilah satu-satu apa yang akan dilakukan.
Satu dong. Alasan RTB, Pak. Alasan RTB, Pak. Alasan RTB mungkin Lion bisa. RTB silakan.
KNKT, KNKT. Karena semua.
Ya, kami sedang mempelajari.
Alasan kenapa RTB.
Tapi kan di radio.
Ada permintaan RTB dan sudah di.
Approve dan sudah diperbolehkan.
Diizinkan oleh Airnav.
Untuk RTB ke Cengkareng.
Tapi kami belum.
Menemukan apa sebenarnya alasannya.
Menunggu black box-nya, Mbak.
Nanti sabar sedikit, nanti kalau sudah.
Ketahuan dari black box, nanti akan ketahuan.
Tapi.
Pak, pukul berapa RTB? Juga, Pak. Permintaan ke KRI Halim juga? Mungkin Enggak ada. Oh, enggak.
Pak, pukul berapa RTB diminta oleh PLN? Mungkin dari.
Jadi setelah take off sekitar 2.
Pesawat minta RTB.
RTB tugas kami adalah melayani.
Karena pilotnya minta.
RTB, ATC menjawab.
Tidak seperti itu ya.
Jadi prosesnya kan.
Nanti kan ada investigasinya, Mbak.
Investigasi berdasarkan recording.
Berdasarkan image radar.
Ini semua nanti kewenangan KNKT untuk menjudge.
Pak, berarti belum diketahui jatuhnya itu?
Belum, belum. Jadi.
knkt itu yang akan menjelaskan

Soal rutenya Pak, soal rute untuk RTV itu sudah benar Pak, sehingga pada akhirnya dia kandas di sana Pak.
Itu KNKT ya, nanti kan akan bisa dilihat.
Tapi baru take off 2-3 menit ya Pak ya, langsung minta amfibi ya. Padahal.
itu yang akan rtb ya
Oke. Kemudian sinyal black box sudah ditemukan, ada nggak Pak sinyal black box yang seharusnya begitu menyentuh?
Black box itu ada alat namanya.
Itu alat bekerja di dalam air.
Jadi kami sedang menuju ke sana.
Untuk mencari black box.
Jadi alat itu akan tetap mentransmit.

Jadi bisa di kedalaman sampai 4.000 meter.
Jadi kalau sekarang lautnya hanya.
Sekitar 35 meter.
Alat itu harusnya nggak ada masalah.
Pesawatnya masih baru, baterainya baru.
Itu bisa lebih dari 60 hari.
Tapi secara regulasi.
Transmisinya hanya terdengar sekitar 3 km.
Dari lokasi black box-nya.
Jadi kami harus menuju ke tempat yang kita perkirakan.
Nanti kami akan meminta penyelam.
Untuk menyelam sekitar.
sambil membawa alat kami
Sambil membawa alat kami.

Sebenarnya kalau dari permintaan RTB.
Sampai dengan proses dia akan kembali lagi.
Pesawat ke bandara.
Keberangkatan itu akan butuh waktu berapa lama sebenarnya, Pak?
Kalau secara analisa, Pak?
Tidak ada standarnya, Pak.
Dari Airnav.
begitu dia minta rtb itu akan diprioritaskan
Begitu dia minta RTB itu akan diprioritaskan.
Jadi itu semua sudah benar.
Jadi nggak ada masalah dari sisi komunikasinya.
Akan menuju kapal.
tinggal pilotnya akan menuju kapan saja
Oleh Airnav untuk mendarat. Dan.
Kalau dibutuhkan landing dari
Direksi apa namanya?
Arah yang berlawanan dengan.
Take off-nya di runway pun.
Kalau dalam kondisi emergensi juga.
Itu nggak ada masalah.
Jadi sampai.
Saat ini yang ada komunikasi.
Itu semua nggak ada masalah. Tapi kenapa pesawatnya sampai
Ke timur di Kerawang itu nanti.
Setelah black box-nya kami temukan.
Kalau sekarang terlalu awal.
Jadi kami sebaiknya nanti tunggu black box.

Tapi tadi sudah.
Dijelaskan oleh Pak Menhub.
Kami sedang meminta klarifikasi.
Apakah ada
apakah ada kepada lion air
Iya.
Penumpangnya Ada WNA Pak penumpangnya?
Dari Lion gitu.
Ada nggak WNA?
Kami baru mencatat ada.
Dua warga negara asing.
Pilotnya sendiri yang warga negara India.
Terus kemudian ada satu penumpang.
Itali. Jadi baru dua.
Dari jumlah seluruh penumpang.
Yang ada di pesawat ini.
Pak, sejauh ini apa yang diberikan fasilitas?
Yang diberikan oleh Lion Air kepada keluarga.
Karena kan mereka ada datang dari Pangkal Pinang, kemudian mereka harus
Menginap dan lain sebagainya. Fasilitasnya bagaimana, Pak?
Pesawat ekstra untuk.
Keluarga yang dari Pangkal Pinang kebetulan.
Tadi sudah mendarat satu pesawat.
Dan jika diperlukan lagi kami akan.
Siapkan, terus kemudian sesuai dengan.
peraturan menteri tujuh puluh tujuh
Terkait dengan keluarga korban.
Kita akan patuh.
Sudah siapkan seluruhnya.
Bergabung dengan Angkasa Pura II.
Dan seluruh stakeholder.
Pak, penumpang diperkirakan sudah tidak ada yang selamat.
Atau bagaimana, Pak?
Kami belum tahu, belum bisa menjawab itu.
Oh, tidak. Pak, bagaimana dengan penerbangan Lion Air yang lain selain?
Semuanya normal. Semua normal, Pak. Baik.
Saya.
semua normal pak
Sekalian.
Mungkin bisa dikonfirmasi bahwa pagi ini setelah jatuhnya JT610.
pagi ini setelah jatuhnya
Banyak penumpang yang mengembalikan tiketnya khususnya untuk.
Nanti kita.
Setelah Pak Presiden hadir ya.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih, Pak Budi.